Tarik aja sampai puas.
Apaan sih?
Alamak.
Lagi padenya.
Kan Siti mah ngasih buat Pakde minum.
Siapa tahu Pakde aus.
Pakdenya sendiri yang salah.
Salah mulu sih, salah.
Saya kan mau berbuat kebajikan.
Ini salah lagi, salah lagi, salah lagi.
Baik sih baik.
Kasih tahu dulu.
Pakde, ini air buat minum.
Bukan air buat aki.
Jadi bagaimana dong, Pak De?
Bagaimana? Nih, air kakinya udah datang.
Saya tadi cuci muka dulu.
Udah diisi sama RS.
Waduh, siapa yang ngisi?
Ya, Positai.
ini saya bukan kalahkan
Jauh.
Aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh
Ternyata engkau mengabulkan doaku.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Stop, stop, stop, stop.
Eh, Amalia, ada apa ini?
Begini loh, Ustadz.
Tuh, buta tuh.
Ngejar-ngejar kita mulu.
Ayo cepat kembali ke rombongan.
sekalian tuh diatur
Afwan Butet, jangan nyerocos terus.
Kamu tuh harus sabar.
Iya, Butet, tapi.
Udah, Lilis, tenang dulu.
Biar kusuruh orang itu kembali ke rombongannya.
Butet, kamu tahu gak sih?
Kita itu udah balik ke rombongan.

Amalia, Najwa Utami, kalian nggak boleh kayak gini lagi ya.
Nggak boleh keluar dari rombongan.
Baik kalau begitu.
Karena Amalia, Naswa dan Utami ini sudah keluar dari rombongan dan jajan.
Tanpa izin ustadz maupun ustazah, maka kalian bertiga akan ustadz kasih hukuman.
Hukumannya adalah kalian bertiga harus membantu Mr. Sergei yang ada di sana.
Untuk membersihkan sampah di rumah ibu-ibu itu.
Gak ada hukuman lain.
Nah.
Itu pelajaran matematika tersusah.
Udah, udah.
Kalian nggak boleh menolak hukuman dari Ustadz Ridwan.
Karena ini untuk kebaikan kalian.
Ini titip aja sama teman-temannya.
Sini sini rebana.
Titip ya.
Udah, sana.
Ah, tidak boleh pakai tapi-tapian.
Pegang dulu ya.
Udah.
Kalian kembali ke barisannya ya.
lari kalian jangan sampai puas ha
eh apaan sih
Ulala.
kau susah tuh ya
Rantai.
ini tuh sampahnya
Ini kok bisa?
Lama.
pintar dulu ibu
Iya.
Ayo, kalian itu harus belajar dari Mr. Sergei.
Dia itu bertanggung jawab walaupun melakukan kesalahan yang gak disengaja.
Ingat ya, ustazah sama ustadz itu memberi kalian hukuman bukan karena benci.
Tapi karena sayang supaya kalian bertanggung jawab.
Jalan tuh pelan-pelan. Ya, pelan-pelan kalau jalan.
Bantuin Mr. Sergei ya, pelan-pelan.
Ustazah, ini harus banget.
Kita harus belajar tanggung jawab.
Ayo, nggak boleh jijik gitu, nanti kalian cuci tangan juga kok.
Masya Allah. Senang ya, Bu, ya?
Ngeliat anak-anak pesantren karnaval Isra Mi'rajnya tiap tahun, Bu.
Pada kreatif ya, Bu.
Ya tuh anak-anak pesantren Kunanta ya, Bu. Pasti gurunya juga.
Bu, aku mau dong masuk pesantren Kunanta.
Iya nak, nanti ya 2 minggu lagi kamu daftar ya pesantren Kunanta.
Aku juga mau masuk pesantren Kunanta.
Nanti Ibu daftarin juga ya.
Salatullah salamullah. Alhamdulillah ya Ustadz, dengan acara ini jadi banyak warga yang ingin mensekolahkan anaknya ke pesantren.
Iya betul Ustazah, alhamdulillah.
Ini kan salah satu dakwah dari kita.
Semoga semakin banyak orang tua yang ingin menyekolahkan anaknya ke dalam pondok pesantren.
Rombongan pada ke mana sih nih?
Belum kelihatan sampai sekarang.
Ini masalahnya kita jadi romli nih alias rombongan liar.
Pak D, Pak D.
Halo, assalamualaikum Pak Dedayat.
Yang dermawan dan merakyat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, masih di pondok, Pak Ustadz.
Mobilnya bermasalah.
Deh, kok bisa sih?
Saya tunggu ya Pak De ya.
Pokoknya akalin aja gimana deh ya.
Kalau habis bensin, ganti aja pakai air hujan bensinnya.
Ya, Pak De.
makasih ya pak d

Diam, diam, diam. Hei. Diam.
Ribut aja kerjaannya.
Siapa lagi ya?
Jangan-jangan marah lagi sama saya ini.
Aduh, kalau marah ngomong aja ke ustazah.
Makanya Ustadz, sebelum nelfon itu kita harus cek dulu.
Kalau enggak berarti namanya tulalit.
Ini omongan kalian nih bikin kepala ustadz juga jadi tulalit, tau gak?
Pusing banget sih. Udah, Adit.